Mah, tadi papa ketemu Ojak.
Dia nemu uang dolar, terus dibingkai.
Uang dolar. Uang dolar iki koyo apa ta, wah?
Biasa aja sih mah, kayak uang monopoli.
Harga bingkainya 30.000. Jadi semua harganya 1.400.000.
Sekarang giliran siapa?
Aja atuh, Pur.
Bunga.
Udahan ya.
Kamu itu baru marut sedikit saja sudah kepegelan.
Dulu ibu marut kelapa untuk bikin gulai orang sekampung.
Indak mengeluh sama sekali.
Mesti ngerjain PR, Bu.
Zaman ibu dulu kan gak ada PR yang sebanyak bunga.
Kamu kerjain PR saja dulu.
Yang berarti biar kata kita gak punya apa-apa, kita masih kaya.
ya kan kita masih punya rp satu empat ratus tiga puluh
Mah, tadi papa ketemu Ojak.
Dia nemu uang dolar.
Uang dolar iki kaya apa ta, Wah?
Aja sih, mah.
Lo jaga di sini.
Saya juga kebelet nih.
Ibu sudah selesai parutnya, Bapak baru pulang.
Mas Pur, ojek dong.
Kalau sayang masih marah deng beta.
Mas Pur, Mas Pur, ada yang lihat uang dolar gak?
Oh, itu si Ojak.
Bang Ojak, katanya Mas Pur Bang Ojak nemuin uang dolar ya?
Itu uangnya aku, Bang Ojak.
Tadi pagi aku nukerin uang dolar buat temen aku yang pergi ke luar negeri.
Tapi uangnya hilang selembar.
Ibu sedang gak enak badan.
Hari ini Bapak yang bikin sarapan.
Ya enak dong.
Masa nggak enak?
Bapak beneran makan?
Daripada tanya terus, ayo cepat makan.
Kalau enak.
bunga berangkat dulu ya pak

Kenapa lu? Datang.
Datang udah ngeluh. Siapa yang ngeluh, Bang?
Itu tadi.
Angin pagi-pagi nggak boleh ngeluh.
Emang kalau siangan boleh ngeluh?
Ya kagak juga.
Nih, ingin bantuin abang.
Sudah mendingan badannya?
Tangan ibu masih pegel.
Gara-gara bikin 100 porsi rendang kemarin.
Ibu sih, kan Bapak udah bilang jangan dipaksakan.
Harus dipaksakan, Pak.
Ini kan pesanan besar perdana ibu. Orderan kue lagi sepi, Bang. Ya namanya juga.
Boro beli kue buat makannya susah.
Bapak jadi bingung.
Bingung kenapa, Pak?
Pergi ke kampus apa enggak ya?
Bapak pergi saja ke kampus.
Ibu indah apa-apa.